Ya, kami telah terhubung kembali dengan Puri Kencana Putri.
Manajer kampanye Amnesty International Indonesia.
Puri, kita tersambung kembali.
Puri, silakan dari pendapat Anda.
Menurut dari teman-teman Amnesty International.
Terkait dengan penggolongan tindakan yang seharusnya aparat ini lakukan.
Dari zona hijau, zona kuning sampai zona merah ini.
Harus sesuai dengan prosedur yang ada.
Tapi dari pantauan Anda sepertinya aparat tidak menuruti prosedur tersebut.
Kami memantau pada peristiwa aksi protes damai di depan gedung MPR DPR.
Kebetulan saya ada di dekat mobil komando.
Di mana di atas mobil komando milik aparat kepolisian.
Di atasnya berdiri Bapak Kapolres Jakarta Pusat, Bapak Hari Kurniawan.
Yang saya rujuk pada klasifikasi pembebakan warna tersebut.
Itu diatur di dalam Peraturan Kapolri nomor 26 tahun 2000.
Tentang pengendalian massa.
Di dalam aturan tersebut polisi mendeklarasikan bahwa.
Setiap unsur pengendalian massa itu ada klasifikasinya.
Bagaimana unsur-unsur klasifikasi tersebut akan mengikuti eskalasi perubahan massa.
Yang harus direspon oleh aparat kepolisian.
Tentu saja aparat kepolisian memiliki sejumlah kewenangan dan kewajiban.
Untuk mengendalikan atau untuk menciptakan cipta kondisi massa di lapangan.
Tapi yang kami lihat terutama pembelajaran dari peristiwa di DPR.
Tidak ada eskalasi yang terjadi dari warna hijau ke kuning ke merah.
Yang saya maksud dengan hijau adalah
Situasi masa tertib sipil, kuning cukup terdinamisir di sana.
Ada gerakan-gerakan yang kemudian berpotensi menimbulkan kekacauan.
Lalu merah itu sesuatu yang harus direspon dengan cepat oleh aparat kepolisian.
Dalam kasus Randi di sini memang kami masih mendalami.
Kami masih mencari informasi lebih dalam.
Seberapa chaos, seberapa kacau situasi yang terjadi di wilayah DPRD Sulawesi Tenggara.
Apakah kemudian unsur-unsur.
Penggunaan kekuatan tersebut sudah memenuhi standar.
Kalaupun tidak memenuhi standar.
Apa senjata yang digunakan yang bisa mematikan almarhum Randi.
Pada peristiwa pukul 4.30 waktu Indonesia Tengah hari ini.
Itu yang harus dipertanggungjawabkan oleh kepolisian daerah Sulawesi Tenggara.
Dan Kepolisian Negara Republik Indonesia, Bapak Jenderal Tito Karnavian.
Puri, Anda dan teman-teman di Amnesty International.
Apakah juga mencatat beberapa mungkin kesalahan prosedur?
Dari pengamanan aksi massa ini dari berbagai daerah di Indonesia.
Karena kita tahu ini beritanya dari mana-mana bahwa aparat ini terkesan represif sekali.
Menangani para pendemo tanpa pandang bulu begitu.
Bahkan kendaraan medis juga kena, petugas-petugas yang berada di lapangan.
Yang seharusnya tidak ada dalam penindakan tersebut juga ikut menjadi korban begitu.
Kami memantau di beberapa titik, terutama di Jakarta, di ibu kota.
Dan kami masih menunggu beberapa laporan yang masuk melalui Komite Keselamatan Jurnalis.
Karena kami merupakan bagian dari keanggotaan Komite Keselamatan Jurnalis.
Titik pertama yang kami pantau dan kebetulan saya ada berada di sana adalah di depan gedung MPR DPR.
Pola-pola komunikasi yang dilakukan oleh Kapolres.
Hari Kurniawan sangat tidak komunikatif.
Dia tidak menggunakan mesin sound system yang digunakan untuk berkomunikasi.
Di antara tiga mobil komando.
Lalu juga tidak ada proses negosiasi sebelum water cannon dan gas air mata dimuntahkan.
Kepada ratusan hingga ribuan demonstran di depan gedung MPR DPR.
Hal yang lain kemudian kami kirimkan tim juga di stasiun kereta api Commuter Line Palmerah.
Di mana ada pengejaran dari sejumlah aparat masuk ke dalam stasiun Palmerah.
Stasiun kereta api Palmerah, mereka memuntahkan gas air mata di dalam stasiun.
Sangat berbahaya karena kami sudah memantau tindakan tersebut ketika insiden Hong Kong terjadi.
Tindakan serupa juga terjadi di sana ketika kepolisian Hong Kong memuntahkan gas air mata.
Di dalam stasiun MRT di Hong Kong.
Nah, ini menjadi pembelajaran yang harus dikoreksi, termasuk juga praktek-praktek berita bohong.
Yang dikeluarkan oleh kepolisian daerah Metro Jaya tentang aksi massa membawa batu.
Di dalam mobil ambulans yang.
Tidak bisa hanya sekedar meminta maaf kepada publik.
Ruang ruang koreksi tersebut harus kemudian disampaikan secara terbuka.
Unsur-unsur apa saja yang tidak terpenuhi pada operasi pengendalian keamanan selama beberapa hari ini di Indonesia?
Puri, terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Connected.